Jadi kan tadi saya katakan kita fokus ke SAM.
Nah, di SAM kita pengen kontribusi.
Nah, sementara Syam ini kan Timur Tengah.
Nah, kita mencoba apa yang bisa kita sumbangkan.
Nah, bedanya orang Timur Tengah dengan orang kita, orang Timur adalah kemampuan bela diri.
Nah, saya pikir ini bisa masuk.
Kita akan bisa ke sana bukan istilahnya nggak dihargai.
Tapi kita bisa menjadi instruktur juga.
Dan betul, ketika sampai di sana kita jadi instruktur.
Instruktur bela diri.
Jadi prinsip kami memang kita adakan seleksi.
Karena ini kan memasuki wilayah internasional.
Artinya harus berkualitas ya.
Kita minta untuk Pak Karso menyeleksi.
Artinya mulai dari bentuk fisiknya.
Ya kan, kemudian punya penyakit apa.
Mungkin punya basic bela diri sebelumnya.
Kesabarannya dan sebagainya memang dites oleh timnya Pak Karso.
Jadi ada seleksi.
Nah, kemudian karena di sana harus bisa bahasa Arab.
Memang kita mendahulukan yang dari pondok pesantren.
Kami berteman dengan semua fraksi.
Dan masing-masing fraksi jihad ini punya kemampuan yang berbeda-beda.
Punya persenjataan yang berbeda-beda.
Ketika di faksi jihad itu punya tank ya.
Dia akan ajarkan pada kami masalah tank.
Nah, ketika dia bisa masalah bom, masalah bahan peledak ya dia ajarkan sama kami.
Ketika dia punya senjata berat, dia akan ajarkan pada kami.
Jadi seperti sahabat aja, dia punya apa biasanya dia kasih.